Kamis 7 Januari 2021, sebuah notifikasi muncul pada aplikasi WhatsApp.
Dalam notifikasi itu, WhatsApp menyebut ada tiga pembaharuan kebijakan.
Salah satunya meminta pengguna untuk memberikan datanya ke perusahaan induk WhatsApp, Facebook.
Kebijakan baru tersebut langsung menuai kecaman dari banyak pihak.
Menurut antivirus spesialis Vaksincom, Alphonse Tanujaya,
Data yang akan diserahkan kepada Facebook berupa metadata pengguna.
Antara lain berisi mengenai informasi perangkat yang dipakai.
IP pengguna, nomor telepon pengguna,
Siapa saja yang Anda kirimi pesan, dan grup apa saja yang Anda ikuti.
Kumpulan data tersebut jika diolah dapat dimanfaatkan untuk kepentingan komersial.
Namun dapat pula disalahgunakan.
Yang berbahaya adalah jika ini digunakan secara negatif.
Bagaimana caranya bisa digunakan secara negatif?
Jika kamu tahu seseorang, kamu tahu temannya, kamu tahu grupnya.
Kamu tahu pola komunikasinya, kamu tahu inner circle-nya.
Kamu akan tahu kira-kira orang ini siapa, dia afiliasinya ke mana atau apa.
Nah, jika ini disalahgunakan dan dieksploitasi,
Ya, kita sudah melihat contoh gitu loh.
Bahwa di Amerika pernah terpilih satu presiden yang terpilih disinyalir karena
Dukungan dari Cambridge Analytica yang mengeksploitasi database dari pengguna Facebook.
Itu ambil metadata gitu.
Mereka mempertajam polarisasi sehingga ya itulah yang bahaya yang perlu kita perhatikan.
Selanjutnya, menurut Alphonse,
Data isi percakapan antar pengguna dipastikan akan tetap aman.
Karena telah menggunakan mekanisme perlindungan enkripsi end-to-end.
Artinya, seluruh komunikasi hanya bisa dibaca oleh pengguna dan grup yang bersangkutan.
Jika nantinya WhatsApp tetap akan menjalankan kebijakan baru ini,
Ada beberapa cara untuk mengurangi resiko eksploitasinya.
Pertama, dengan menginstal aplikasi pesan singkat lain seperti Telegram atau Signal.
Dan kedua dengan memasang aplikasi penghalau iklan pada peramban.
Keputusan untuk membagi data ke Facebook memang sebuah keputusan sulit bagi WhatsApp.
Di satu sisi, mereka harus melayani 2 miliar pengguna tanpa pemasukan dari iklan sedikit pun.
Namun, di sisi lain, membagikan data pengguna juga bukanlah sebuah keputusan yang etis.
Nah, perkembangan terakhir menyebut bahwa Facebook menunda kebijakan mengenai privacy ini hingga bulan Mei mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.